Deva Bhakti Wedanta.
Satu dari ratusan korban tragedi Kanjuruhan.
Yang sempat menjalani perawatan di rumah sakit.
Koma selama 2 hari.
Deva akhirnya sadar dan menjalani.
6 hari perawatan intensif.
Bekas luka yang mengering.
Tampak di bagian tangan dan kakinya.
Sementara matanya masih memerah.
Deva yang dikenal sebagai remaja periang.
Dan gemar berbincang ini.
Mendadak jadi pendiam.
Sri Reni, bibi dari Deva mengungkapkan.
Sempat cemas dengan kondisi Deva saat koma.
Namun melihat perkembangan kesehatan keponakannya,
Ia yakin Deva segera membaik.
Kalau harapan kami ya segera diselesaikan.
Mendapat hukuman yang setimpal atas perbuatannya.
Ini. Cahayu Nur Dewata turut menjadi salah satu korban tragedi Kanjuruhan. Gas air mata membuat
Berusia 16 tahun ini meradang merah.
Tangan kanannya juga tak bisa digerakkan.
Dan tak hanya itu saja.
Yang begitu dalam. Ia.
Jadi sering melamun, dalam ingatannya.
Selebihnya, dirinya tak lagi ingat.
Di rumah sakit Bangdawi. Jadi yang adik ingat terakhir.
Adalah gas air mata itu ya. Setelah itu nggak ingat apa-apa.
Menurut orang tuanya, Cahayu sempat koma selama 3 hari.
Tim medis menyatakan Cahayu mengalami pendarahan otak.
Komunitas Aremania telah membentuk tim independen untuk mengawal kasus ini dan memberikan pendampingan pada korban.
Siapa pun korban dari Kanjuruhan harus diperhatikan, harus diberikan fasilitas layanan.
Karena adik-adik saya.
Tidak tahu menahu, tidak mengerti kejadian tersebut.
Mohon perhatian pemerintah daerah.
Aremania turut meminta agar TGIPF memberikan rekomendasi.
Agar korban yang masih membutuhkan pendampingan psikologi dan terancam cacat permanen.
Mendapat pertanggungjawaban dari negara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.